Panitia Kurban di Masjid Agung Sumatera Utara membagikan sekitar 4.600 paket daging bagi masyarakat di Hari Raya Idul Adha Rabu.
Guna mempermudah pembagian dan menghimpun bank data penerima kurban,
Panitia membuat kupon penerima kurban dengan barcode lengkap dengan sistem komputerisasinya.
Ratusan penerima paket kurban silih berganti datang mengantri untuk mendapatkan haknya.
Di lantai dasar Masjid Agung Sumatera Utara di Jalan Diponegoro, Medan, Rabu siang.
Namun mereka tidak harus mengantri lama karena panitia telah memberikan kartu kepada penerima.
Dan pemberi paket daging kurban yang dilengkapi barcode.
Mereka tinggal menunjukkan kartu seperti penonton bola yang akan masuk stadion.
Petugas pembagi tinggal men-scan atau memindai kartu dan komputer menampilkan nama pemilik kartu.
Lengkap dengan alamatnya.
Dengan kartu berbarcode ini dapat mencegah penggunaan kartu berulang kali.
Bahkan cara ini dapat memonitoring jumlah penerima paket yang sudah datang sekaligus.
Menghimpun database penerima yang akan digunakan setiap tahun.
Kita ini ada membagi kupon selain untuk pekurban, memang jatah pekurban.
Ada langsung ke masyarakat perorangan, ada juga ke masjid.
Yang setiap masjid kita kasih 50 kupon dan itu diantar langsung.
Ada lebih kurang 20 masjid dan juga ke panti asuhan.
Sistem barcode ini kita bisa dibilang kita ciptakan.
Karena memang untuk meminimalisir pengambilan ganda.
Itu yang pertama.
Yang kedua, untuk bisa menyimpan database dari seluruh penerima.
Jadi penerima tahun lalu yang jumlahnya 3 ribuan tetap akan menerima tahun ini.
Ditambah dengan penerima baru.
Kupon ini kita distribusikan atau kita antar langsung masing-masing ke rumah mereka.
Untuk memastikan kelayakan penerima.
Ya, bagi yang sudah mohon keluar agar nggak macet. Dengan sistem kartu berbarcode ini, penerima kurban juga merasa senang.
Karena dapat menerima lebih cepat.
Lebih cepat, Pak, lebih cepat.
Karena ada kartu tadi, kan pakai komputer kan.
Namun panitia kurban Masjid Agung Medan terus memperbaiki dan mengupdate sistem yang telah ada.
Selain melayani warga yang datang,
Panitia juga akan mengantar langsung paket kurban ke lokasi yang jauh.
Agus Supratman, Medan.